Sejumlah pedagang pakaian bekas impor di kawasan Teluk Kuali, Arizona, Kota Jambi terpaksa menutup sementara toko maupun kios mereka.
Hanya beberapa pedagang yang tetap berjualan.
Salah seorang pedagang mengaku pedagang lain menutup toko ataupun kios mereka karena khawatir adanya razia penertiban pakaian bekas impor karena larangan impor pakaian bekas.
Pedagang berharap keran impor pakaian bekas tidak ditutup karena dapat menolong ekonomi rakyat kelas menengah dan bawah.
Guna membeli pakaian yang harganya jauh lebih murah dari pakaian baru.
Karena ini kan menolong juga ekonomi menengah ke bawah. Orang-orang bangunan, orang kuli yang belanja kan untuk basahan. Kenapa Bang tutup Bang tadi Bang? Karena mungkin ada rasa khawatir, ketakutan, mungkin apa dia kan. Ada razia dari pemerintah. Khomeini, salah seorang pembeli berharap pemerintah membatalkan larangan impor pakaian bekas.
Membeli pakaian bekas impor selain murah, berkualitas, juga menolong warga miskin.
Dak ngaruh kan? Kan kalau asal penting bersih, dicuci kan, perasaan dak tek jugo yang keno gatal-gatal, penyakit dak tek jugo perasaan. Yang dak penting dibahas, masalah baju pun dibahas. Ah, koruptor tu ha bahas dulu.
Sekretaris Daerah Provinsi Jambi, Sudirman, meminta Asosiasi Pedagang Pakaian Bekas Impor membuat surat resmi ke pemerintah melalui Pemda Jambi.
Guna memberi pertimbangan bila akan ada dampak pemberlakuan larangan impor tersebut.
Pasalnya selama ini penjualan pakaian impor bekas tidak mempengaruhi perdagangan pakaian baru.
Serta masih memberi nilai manfaat yang baik bagi pembeli ataupun pedagang.
Jadi Pemda Provinsi tidak dalam kapasitas.
Setuju atau tidak setuju, ini bagian dari kebijakan pusat yang harus ditindaklanjuti.
Mungkin ketika kita memberikan pertimbangan dari daerah terkait kenapa ini dilarang.
Kalau dilarang dampaknya seperti ini, mungkin juga bisa menjadi bahan masukan bagi Pak Presiden.
Pemda Jambi berharap pemerintah pusat mempertimbangkan agar tidak melarang impor pakaian bekas.
Hingga para pelaku usaha pakaian impor bekas dapat berusaha juga membantu warga tidak mampu.
Membeli pakaian bekas sesuai kemampuan ekonomi.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.
selesai kemampuan ekonominya
arven kennedy kota jambi jambi